Kemudian apakah ketika kamu menjadi pemimpin kamu yakin kamu bisa adil?
Butet ya.
Yang terakhir, apakah ketika kamu menjadi pemimpin kamu bisa amanah?
Ular.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Akan menyampaikan satu informasi buat kalian.
Dalam 2 hari ke depan.
Kita akan melaksanakan.
Ustadz, memangnya siapa saja?
Ustadz yang udah kepilih.
Buat jadi calon pil kantin.
Bagus sekali pertanyaan dari Sobri.
Jadi siapa pun di antara kalian.
Mau itu santriwan.
Yang merasa kalian bisa memimpin.
Kalian berhak.
Mendaftarkan diri kalian.
Di ruangan panitia.
Setelah jam pelajar nanti siang ya.
Berarti siapa saja boleh dong, Ustadz.
Ustadz, berarti Butet juga bisa ya Ustadz ya?
Aku dukung kalau kamu ikut.
Iya, juga.
Afan gimana mau ikutan jadi ketua santri?
Ngomong aja masih suka pelupa.
Udah, ya, jangan pada bercanda.
Ini Ustadz Ridwan belum selesai menjelaskannya.
Silakan lanjut.
Jadi kalian boleh mendaftarkan ke panitia.
Siapa yang jadi panitianya?
Adalah ustadz dan ustazah kalian sendiri.
Di dalam Al-Quran Allah telah menegaskan kepada kita.
Beberapa kriteria sebagai seorang pemimpin.
Bahwa seorang pemimpin yang pertama harus memberikan petunjuk yang baik.
Dan dia juga harus mengerjakan kebaikan.
Mendirikan sholat, menunaikan zakat.
Dan tentunya mengajak untuk beribadah hanya kepada Allah.
Karena itu seorang pemimpin itu harus berlaku adil dan amanah.
Nah, alhamdulillah di Pondok Pesantren Kunanta ini.
Diajarkan bagaimana menjadi pemimpin yang baik.
Saya dukung Dodot, Ustaz.
Ya kan?
Waalaikumsalam, Pak De.
Pak Kus.
Dari mana beres?
Nggak ada airnya.
Ya belum dinyalain, Pak De.
Perlu proses dari atas turun ke bawah airnya.
Aing.
Bangun, bangun, ayo.
Makanya Pak De, hati-hati.
Pak De kan belum mandi, sekalian aja mandi.
Emang anak kecil dimandiin?
Apa perlu saya mandiin?
Pade, kuncinya mana?
Situ yang ngasih.
Tuh, juga. Eh, Pak De.
Apa?
Eh, tunggu semuanya, jangan makan dulu.
Aku ada pengumuman.
Siapa yang setuju?
Kalau itu paling hebat daripada yang lain.
Dan kalian setuju nggak kalau aku bakalan jadi calon?
Ketua santri di Kunanta.
Aku juga bisa, betul.
Siapa yang paling hebat daripada yang lain.
Siapa yang takut?
Aku tuh ya takutnya cuma sama Allah.
Nggak ada yang
Ya Allah ya Rob.
Kan baru daripada diem tuh.
Nggak boleh berisik.
Gimana sih orang sampai teriak-teriak?
Pakai tutup panci baru pada berhenti.
Ada kerjaan aja.
Kan kata Pak Ustadz.
Kalau makan nggak boleh sambil ngobrol.
Tapi kok Pak Ustadz kurang kerjaan banget sih?
Megang panci sambil dipukul-pukul.
Untuk menenangkan kalian semua.
Tadinya kalau nggak mempan juga.
Ustadz tuh pakai petasan banting sekalian.
Sekarang sebelum makan.
Alangkah lebih baiknya kalau kalian berdoa dulu ya.
Yuk berdoa yuk.
Allahumma barik lana.
Assalamualaikum kek ya Allah.
Tuh, udah pada kumpul.
Kamu gak nyalonin jadi ketua?
Kenapa nggak mau?
Kamu harus jadi pemimpin.
Haikal nggak bisa jadi pemimpin, Pak De.
Haikal sekolah di sini.
Dia jadi pemimpin.
Karena kelak nanti kalau Haikal sudah keluar dari sini.
Haikal akan jadi pemimpin.
Kalau nggak begitu, kapan jadi pemimpin?
Males, Pakde, nggak mau.
Nggak boleh begitu.
Harus husnuzon sama Allah.
Haikal nggak mau, Pak De.
Eh, harus mau.
Pokoknya Pakde bantu.
Apa pun yang Haikal inginkan, Pakde bantu.
Ya ke dalam sini.
Daftar jadi ketua.
Ternyata pendukung Butet banyak juga ya.
Tengok ini, Butet bawa semuanya pendukung Butet ya.
Ustadz mau mendata kamu dulu ya.
Apa tujuan kamu menjadi pemimpin?
Ya.
Kemudian apakah ketika kamu menjadi pemimpin?
Hidup Butet ya.
Nah, yang terakhir.
Apakah ketika kamu menjadi pemimpin?
Kok hidup putih semua?
Yang ditanya itu Butet, kenapa kalian yang jawab? Ah.
Aduh, santriwati, tolong ya diam dulu.
Biarkan Ustadz Musa menyelesaikan pertanyaannya pada Butet.
Nih formulir untuk Butet.
Isinya sebelah sana.
Santriwati yang lain.
Kalian bisa duduk ya.
Ustadz pamit dulu ya.
Mau ngawasin sebelah sana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.